Untuk yang saat sekarang ini tinggal si siapa namanya si Asnawi. Asnawi kan perjalanan nih. Malam ini juga bergabung. Prinsipnya malam ini semuanya tim anak-anak gabung di tim yang senior.
Target untuk laga uji coba atau FIFA Matchday ini?
FIFA Matchday harus 3 poin, harus menang lah.
Makanya tadi saya berikan motivasi anak-anak, ya harus betul-betul bisa menunjukkan.
Pemain senior bisa memberikan prestasi yang terbaik untuk bangsa dan negara dan keluarganya.